Pemerintah mengumumkan tanggal 28 dan 30 Juni 2023 sebagai cuti bersama Idul Adha.
Seperti diketahui berdasarkan kalender pemerintah, Hari Raya Idul Adha jatuh pada 29 Juni.
Keputusan ini mengubah ketetapan bersama yang sebelumnya dibuat bahwa cuti bersama hanya pada 29 Juni 2020.
Penambahan cuti bersama dilandasi kepentingan pertumbuhan ekonomi dan pariwisata.
Serta memberikan kesempatan kebersamaan anak dengan orang tua pada saat liburan sekolah pada Hari Raya Idul Adha 2000.